Didampingi Menteri PUPR Basuki Hadimuljono,
Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Dan Bupati Bantul Abdul Halim.
Presiden Joko Widodo meresmikan Jembatan Kretek 2.
Yang berada di Kepanewon Kretek, Jumat pagi.
Jembatan sepanjang 556 meter yang menyeberangi Sungai Opak ini.
Mulai diuji coba fungsional sejak bulan Januari lalu.
Jokowi optimistis jembatan bisa memudahkan.
Dan mempercepat mobilitas logistik maupun orang.
Di jalur jalan lintas selatan.
Dan memiliki 4 jalur. Dibangun dengan biaya 364 miliar.
Kita harapkan dengan tiga jalur yang ada di Pulau Jawa.
Di selatan, di tengah, utara.
Kelancaran produk-produk yang ada akan semakin baik.
Usai meresmikan jembatan,
Presiden tak lupa membagikan kaos dan sembako kepada warga.
Berada di Yogyakarta juga dimanfaatkan Jokowi.
Untuk mencicipi kuliner khas kota gudeg.
Didampingi oleh sang anak Kaisang dan menantu Erina Gudono.
Presiden Jokowi makan malam dengan menyantap nasi goreng.
Bakmi goreng, dan bakmi rebus.
Kedatangan Presiden Jokowi dan rombongan ini.
Disambut gembira oleh warga dan juga pemilik warung.
Waduh, saya kaget. Semua.

semua senang bisa
Terima kasih banyak dikunjungi Bapak Jokowi.
Setelah menyantap makan malam,
Presiden juga menyapa dan berfoto bersama para warga.